Kemarin waktu saya pulang dari Bandung.
Ada yang menaruh bangkai ikan busuk di kamar mama saya.
Ikan busuk, Mbak.
Dan tidak terdeteksi sama sekali orangnya.
Terima kasih ya.
Aku kangen banget sama papa.
Papa ke sini dong.
Itu tolong besok meetingnya dipercepat jadi jam 8 ya.
Setelah itu saya mau langsung ketemu anak saya.
Sekarang diminum dulu ya obatnya.
mas alko belum balik sih
Ini masih di ruang kantornya.
Jangan ganggu keluarga saya.
Jangan ganggu keluarga saya.
Kau pasti cemas banget ya, Mas.
Sampai memantau CCTV rumah seperti ini.
Saya mimpi buruk.
Saya nggak tahu kamu di sini.
Kamu belum cerita sama aku loh, Mas.
Sudah nemuin wajah pelakunya, Nen?
Orang yang sudah meneror keluarga kita.
Papa tahu dari mana?
Udah minta tolong sama Angga juga.
Untuk mencari tahu tentang keluarganya Felix.
Tapi yang waktu itu saya ceritain ke kamu.
Saya ingin bicara sama keluarganya.
Felix ada hubungannya dengan teror keluarga kita nih.
Tapi tumben kamu gak minta bantuan sama Pak Randy.
Nggak usah, ntar dulu lah.
Lagian Angga punya banyak orang dan informan.
Siapa tahu bisa lebih cepat.
Sholat tahajud ya.
Semoga ada titik terang.
Kita juga minta sama Allah.
Supaya kita selalu dilindungi.
Dan diberikan kesehatan.
Untuk kamu, aku, dan keluarga kita dan calon anak kita.
Kita sholat ya.
Besok aja.
Masih.
Tanpa batas waktu, ku terpaku.
Saya memohon.
Kekuatan darimu ya Allah, agar saya bisa melindungi keluarga saya.

Agar kau bisa segera berjumpa dengannya.
Lebih tenang sekarang.
Ku yakin kau tahu.
Kamu harus tetap jaga kesehatan.
Saya titip balon biru.
Tapi dekat di doa.
Aku merindu.
Merindukanmu.
Mas Randy udah balas belum ya?
Kok belum bales sih?
Oh, belagu banget sih nih orang.
Oh, meetingnya mau dimajuin pagi ini ya?
Saya follow up balik ke mbaknya.
Mending sekarang aku sikat gigi dulu.
Pak Irfan minta meetingnya dia majuin ke pagi jam 8.
Karena Pak Irfan kebetulan ada keperluan mendadak di luar kota.
Saya ke kantor sebelum jam 8 nanti.
Baik, kalau kayak gitu saya hubungin sekretarisnya Pak Irfan.
Terima kasih, Pak.
Proyek dengan Pak Irfan ini proyek yang besar.
Aku harus bisa berikan yang terbaik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ini Pak Surya.
Waalaikumsalam Pak Surya, ada apa ya?
Untuk lebih memilah orang yang berkunjung.
Dalam mengunjungi anak saya Elsa Anindita.
Kalau ada pemuda yang bernama Ricky.
Saya minta ditolak ya, Dok.
Ini untuk membantu proses penyembuhannya Elsa.
Nanti juga akan saya kirimkan fotonya Ricky.
Supaya dokter dan staf di sana lebih mudah mengenalinya.
Baik, Pak Surya.
Oh iya, saya juga dalam perjalanan ke sana ya, Dok.
Saya mau menjenguk Elsa.
Ini saya udah dalam perjalanan kok.
Baik Pak, silahkan saya tunggu Pak.
Ya, terima kasih ya, Dok.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pokoknya ingat ya.
Selama saya nggak ada di rumah.
Jangan terima tamu sembarangan.
Jangan pergi tanpa pengawalan.
Jangan iya iya aja dilaksanain.
Lebih baik kita menjaga.
Kita memperketat pengamanan.
Daripada kita harus kecolongan lagi.
Mama juga ya.
Kalau nggak ada sesuatu yang sangat penting, nggak usah keluar rumah.
Ya, Mama akan dengerin kamu.
Kamu gak usah khawatir.
Kamu gak bawa tas?
Ambil dulu ya.
Kamu kok mau ke kantor lupa bawa tas, Al?
Biasanya juga aku seringnya tinggalin di kantor mah.
Cuman kemarin ada beberapa pekerjaan yang harus aku selesaiin.
Makasih ya.
Mas Al belum baca?
Ya, ini mas tasnya.
Jadi aku berangkat ya.
Kok belum kamu buka?
Ngantar surat ini ke ruangan saya.
Buka sih memang.
Mama Sarah minta permohonan naik banding.
Mereka menanyakan ke kita apa kita setuju dan bersedia untuk hadir dalam persidangan.
Karena sebagai pihak keluarga korban, kita berhak untuk menolak.
Tapi masalah ini.
Urusan mama aja.
Lagi pula mama gak keberatan kok Bu Sarah bebas.
Toh dia sudah bertanggung jawab.
Mama gak keberatan seperti halnya mama tahu bahwa.
Elsa harus dipindahkan.
Dari lapas ke tempat rehabilitasi jiwa.
Ya udah, kalau memang itu keputusan mama.
Ma.
Nanti aku wakilkan di persidangan.
Aku yang hadir ya.
Thank you.
Mama mau menerima ini semua.
dengan apa yang sudah mereka lakuin ke mama
Ya.
Mama sebenarnya sangat.
Pada waktu itu.
Toh bukan cuma mama yang jadi korban.
Kamu juga jadi korban kan? Kalau kamu bisa memaafkan.
Mereka, Mama juga harus bisa memaafkan.
Orang yang bisa memberikan.
Dan melepaskan maaf.
Adalah orang yang hatinya sudah berdamai.
Lagi pula kalau mendendam tuh gak bagus.
Mendendam tuh bagai.
Sewaktu-waktu kita bisa terbakar.
Jangan pernah kita mendendam terhadap orang lain.
Iya sih benar.
Sama kayak Mas Al dulu.
Lihat aja mukanya.
Aku mah kasihan banget liat mukanya, Mas.
Kamu dulu kurus banget.
Terlalu banyak beban pikiran.
Nah, kalau sekarang kan udah enggak.
Ada yang ngurusin.
Udah jatuh cinta.
Kamu happy sekarang.
Itu maksudnya Andin.
Yaudah deh.
Kamu katanya mau berangkat kerja kan?
Semangat kerjanya nanti telat.
Ingat pesan saya ya.
berangkat ya mas
fokus di kantor ya
Udah. Ya.
Al.
Kamu benar, Nin.
Saat saya menggenggam dendam.
Hidup saya begitu berat.
Tapi saat dendam itu pergi.
Membuat saya mengerti apa itu cinta.
Apa itu bahagia?
Dengarkan saya baik-baik ya.
Saya nggak mau hari ini kecolongan lagi.
Kalau memang masih terjadi.
Berarti kalian semua.
Itu tidak mampu menjaga rumah saya.
Saya akan cari yang mampu.
kita berumah ya
Bisa.
Rumah ya.
Pak.
baik pak bos
Baik, Pak Bos.
dia kayak baganya
kalau makanya seperti itu
Belum dibalas juga lagi.
Masakan aku kurang enak ya?
Enggak kok, enak, enak.
Enak. Cuman aku lagi nggak nafsu makan aja.
Kamu tuh kenapa sih?
Kalau kakak perhatiin ya, kemarin itu kamu senyum-senyum.
Kamu seneng, kamu bahagia.
Terus sekarang tiba-tiba kamu mukanya kayak lagi ada masalah.
Manyun gitu kayak entok, kayak bebek, kenapa sih?
Kayaknya kalau dilihat-lihat kamu tuh mood kamu kenapa gampang banget swing.
Ya sama aja.
Kakak tuh kenapa sih?
Kakak cuma mau ngingetin kamu, ingat.
Tetap waspada.
Jangan jauh-jauh dari orang kepercayaan kakak.
Emang terornya masih?
Siapa ya, Kak, pelaku dibalik semua ini?
Ya, siapa gitu orang yang punya dendam sebegitunya sama keluarga Kak Al?
Itu urusan kakak.
Kakak bakal cari tahu siapa dalang dibalik semua ini.
Lebih waspada, itu aja.
Sayang, kamu tuh udah pinter banget pakai tongkatnya ya.
Gak usah, gak usah, Ma. Biar aku aja sendiri.
Sendoknya ada di kanan.
Garpu di kiri kamu.
Ada di depan piring kamu, sayang. Ya.
Makasih Maya buat sarapan pagi hari ini.
Kalau telur ceploknya ada di kiri kamu sayang ya.
ada garpu nya juga
Ini juga. Ya, aduh.
Mama kan udah lama gak ketemu sama Elsa.
Mama kangen juga.
Kamu setuju kan?
Ya boleh aja, Pak.
Tapi aku ada meeting jam 8 pagi ini.
Nanti papa sama mama antar kamu ke kantor.
Habis meeting baru kita ke tempat Elsa ya. Ya, sayang. Selamat makan. Ya, selamat makan ya. Enak mah. Nggak terlalu pedes kan? Enggak.
Kalau telat semenit saya.
Keponakannya Pak Setio yang kerja di rumahnya Pak Aldebaran perkembangan.
Apa dia betah di sana? Kayaknya sih gitu, Ma.
Semoga aja itu keponakannya gak dipecat ya sama Pak Aldebaran.
Yaudah kalau gitu.
Aku berangkat ya, Ma.
Mama gak sengaja loh.
Mama tuh sebenarnya males tahu nggak sebut-sebut nama Bella lagi.
Soalnya kan dia udah 7 tahun lamanya meninggalkan kamu tanpa kasih kabar.
Istilahnya nih Ren, kalau kata anak muda sekarang di ghosting gitu kan.
Masa iya sih Ren, kamu masih mengharapkan dia?
Aku udah gak ngarepin dia lagi.
Ya, aku cuman takut aja kecewa lagi nantinya.
Tapi Ren, kamu itu jangan cap semua perempuan seperti itu.
Mama yakin kamu pasti akan ketemu perempuan yang lebih baik dan cocok buat kamu, Ren.
Ya seperti Mbak Catherine itu.
Dia kan kayaknya seneng banget sama kamu ya.

Pikirkan perkataan mama tadi yo.
Mama tuh pengen banget ngeliat kamu bahagia bersama pasangan kamu, Ren.
Makasih ya buat sarannya.
Yaudah kalau gitu aku berangkat ya, Ma.
Kok nyuruhnya ke kita ya? Kan bisa aja gitu ya, Pak Al langsung nelfon Pak Randy.
Ya mungkin biar lo ada kerjaan aja kali, Ger. Nah, betul tuh, Ger.
Tar, gue curiga nih. Jangan-jangan Pak Al lagi berantem sama Pak Randy.
Masa mereka berdua berantem sih, Ger? Kayak orang pacaran aja ah, berantem berantem.
Kiki mulu. Apaan sih? Ah, lu ya dikit-dikit ya ngubungin gue sama si Kiki mulu.
Oh, tunggu, tunggu. Lo demen ya sama dia? Demen lo?
Kin, hati-hati lo. Yang ada nih ya, lo di sliding sama Gary kalau lo naksir sama Kiki Aminarti.
Ini Pak, saya mau nyampaikan pesan tadi Pak Al bilang Bapak ditunggu di ruangan beliau, Pak.
Oh gitu ya?
Makasih. Oh iya, Bu. Tolong kamu ambilin tas saya di mobil saya. Terus.
Anterin ke ruangan saya. Oke, Pak.
Selamat pagi, Pak. Pagi. Bapak panggil saya? Duduk. Ada apa, Pak?
Kamu kemarin ke rumah saya.
Antar dokumen, taruh di ruang kerja saya. Betul, Pak. Tumben nggak laporan ke saya.
Iya Pak, maaf, saya takut mengganggu Bapak karena Bapak kan lagi keluar kota. Dan Uya bilang kalau Bapak.
Bandung menjenguk Mbak Elsa, Pak. Tapi saya malah lupa nggak ngabarin Bapak sama sekali, Pak.
Waktu kamu ke rumah saya, apa kamu melihat sesuatu yang mencurigakan, Ren?
Kemarin waktu saya pulang dari Bandung.
Ada yang menaruh bangkai ikan busuk di kamar mama saya.

Saya cek CCTV.
Dan tidak terdeteksi sama sekali orang.
CCTV rumah saya sempat mati 5 menit.
Orang ini sangat tahu seluk beluk rumah saya.
Saya pulang dari Bandung. Ada yang menaruh.
Masuk, Pak.
Dan tidak terdeteksi sama sekali orangnya.
CCTV rumah saya sempat mati 5 menit.
Orang ini sangat tahu seluk beluk rumah saya.
Atau kamu di rumah saya.
Selain ke ruang kerja saya, kamu ke mana aja?
Saya cuma ke ruangan bapak aja.
Dan memang saya dengar ada suara dari kamar Bu Rosa, Pak.
Tapi saya nggak ngecek, Pak.
Karena saya takut lancang kalau tiba-tiba masuk ke kamar Bu Rosa, Pak.
Benar yang dikatakan Randy.
Atau dia malah sedang berbohong ke gue.
Ya, Pak. Mari, Pak.
tapi sepertinya tidak mudah